Selamat pagi saudara, kembali berjumpa di Kompas Bisnis Sapa Indonesia Pagi. Saya Paskalis Iswari.
Jelang Lebaran, Saudara, suasana di Bandara Soekarno-Hatta kemarin malam sudah mulai normal.
Meski demikian, masih ada antrean check-in calon penumpang yang hendak pulang kampung dengan menggunakan pesawat.
Antrean pemudik di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta masih terlihat cukup ramai pada hari Senin malam.
Meski demikian, terminal keberangkatan domestik sudah mulai lengang.
Tidak lagi dipadati calon penumpang moda transportasi udara seperti yang terjadi pada hari Sabtu dan juga Minggu.
Lalu area check-in mandiri juga sudah tidak tampak pemudik.
Pagi ini kita akan perbarui informasi suasana arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta.
Bersama jurnalis Kompas TV Masni Rahmawati.
Masni, untuk pagi ini apakah masih ada penumpang yang memilih untuk mudik mepet nih satu hari jelang Lebaran di Bandara Soekarno-Hatta?
Iya, selamat pagi Paskalis dan juga saudara.
Memang untuk dari satu hari menjelang Hari Raya Idul Fitri atau besok seperti itu.
Dan untuk dari situasi tempat saya melaporkan itu tepatnya di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, ini ada penurunan.
Dari volume penumpang yang akan meninggalkan Bandara Soekarno-Hatta.
Jika digambarkan dari kemarin, memang jika kita bandingkan untuk hari ini memang sedikit terlihat normal.
Seperti biasanya dibanding kemarin memang untuk dari lalu lalang penumpang ini masih terlihat padat seperti itu.
Ini akan ditunjukkan oleh juru kamera Kompas TV, Feriska Immanuel.
Bagaimana dengan kondisi di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta? Dapat dilihat, saudara dan juga Paskalis.
Dari kondisi dapat kita lihat memang ada antrian dari penumpang yang akan melakukan check-in di beberapa loket seperti itu.
Namun tidak seperti kemarin atau tidak seperti saat puncak dari arus mudik yang terjadi di Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk dari puncak mudik memang sangat padat seperti itu dan lalu lalang dari penumpang memang sangat ramai.
Adanya antrian yang panjang dari penumpang yang akan melakukan check in.
Dan juga drop bagasi seperti itu. Namun untuk hari ini dan juga dari kemarin ini sudah mulai normal, terlihat normal seperti biasanya.
Tidak ada antrian yang terlalu panjang, lalu lalang pun sudah terlihat normal seperti biasanya.
Dan untuk check-in mandiri pun sudah terlihat seperti biasanya.
Jika kita melihat datanya untuk hari ini itu prediksinya total pax yang akan keluar atau juga masuk di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Diprediksi itu sekitar 120.
Pax, di mana untuk keberangkatan itu akan ada sekitar 487 penerbangan, sedangkan untuk kedatangan itu sekitar 495 penerbangan.
Jika kita bandingkan dari hari kemarin memang ada sedikit penurunan dari penumpang dan juga pax-nya.
Di mana untuk kemarin ini dari keberangkatan sendiri itu ada sebesar 89.329 pax.
Untuk keberangkatan itu ada 65.282 pax dengan total ini mencapai lebih dari 150.000 atau tepatnya itu 154.611 pax.
Ini ada penurunan dari yang hari ini diprediksi 128.000 dan kemarin itu menyentuh angka 154.611 pax.
Dan untuk dari puncak arus mudik yang sudah terjadi pada Sabtu lalu itu pada tanggal 16, maksud kami pada tanggal 6 April 2022.
Itu ada sekitar 1.258 penerbangan, di mana ini adanya kenaikan 8% dari tahun sebelumnya yang itu hanya 1.166 penerbangan.
Dan total dari jumlah pax yang ada pada puncak dari arus mudik Bandara Soekarno-Hatta pada tanggal 6 April lalu atau pada Sabtu lalu itu mencapai
187.750 pax. Dengan Terminal 1 itu ada 28.000 lebih penumpang, Terminal 2 itu ada 63.000 lebih penumpang.
Sedangkan Terminal 3 ini menjadi yang tertinggi yaitu 77 ribu lebih penumpang. Paskalis.
Baik, ini jadi memang dipilih oleh mereka yang mudiknya karena menggunakan pesawat, jarak tempuhnya juga jadi lebih cepat.
Tapi sudah terjadi pengurangan dibandingkan puncaknya di weekend kemarin.
Terima kasih Mas Niramawati melaporkan langsung dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.